Seorang ibu muda bernama Pingkan Lumintang.
Tewas di Jalan Raya Ragunan, Pasar Minggu, Jumat siang.
Setelah ia dan motor yang dikendarainya dihantam mobil minibus.
Yang dikemudikan seorang polisi.
Seorang pengendara motor serta seorang pengendara ojek online.
Juga menjadi korban dan mengalami luka-luka.
Sebelum menabrak korban, mobil melaju dengan kecepatan tinggi.
Dari arah Pejaten menuju Pasar Minggu.
Seorang saksi mata menyebut.
Pengemudi mobil sempat terlibat cekcok dengan pengemudi mobil yang lain.
Di depan SMU 28 Pasar Minggu.
Yang berjarak sekitar 1 km dari lokasi kecelakaan.
Keduanya kemudian kejar-kejaran hingga mobil anggota polisi itu.
Lepas kendali dan menabrak pembatas.
Hingga meloncat ke lajur kanan yang berlawanan.
Sehingga menabrak para korban.
Akhirnya yang anak muda itu arogan ya, arogan gitu.
Terus siapa yang polisi ditantang?
Nah, kita tahu lagi ini mobil ini dari samping kan.
Karena mungkin mau gunting tuh anak muda.
Karena anak muda katanya kencang ngebut dari sono.
Akhirnya udah pada nabrak ini akhirnya hasilnya.
Unit Lakalantas Polres Metro Jakarta Selatan.
Menyelidiki penyebab pasti terjadinya kecelakaan ini.
Polisi meminta keterangan dari kedua pengemudi mobil dan saksi-saksi.
Setelah kita cek ternyata korbannya perempuan, seorang ibu-ibu ya. Nah.
Sementara masih dalam penanganan laka.
Korban meninggal dan luka-luka dibawa ke Rumah Sakit Fatmawati.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.